Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani angkat bicara soal kelakar ibunya.
Megawati Soekarno Putri yang memintanya bergantian menjadi ketua umum.
Di sela-sela Rakernas kelima PDIP di Ancol, Jakarta Utara.
Puan tak merespon banyak soal pernyataan itu.
Puan hanya menjawab singkat dan meminta doa untuk kansnya menjadi Ketua Umum PDIP penerus sang ibu.
Sementara soal kerjaannya yang kerap ke luar negeri,
Puan menyebut itu merupakan tugas negara sebagai Ketua DPR.
Yang harus banyak menghadiri kegiatan internasional bersama Ketua DPR negara lain.
Soal pernyataannya Ibu pas pidato politik.
Bilang mau tukeran tempat sama Mbak Puan. Mbak Puan melihat itu sebagai kode.
Bahwa nanti Mbak Puan akan gantiin ibu atau gimana?
Ya, saya kan tugas ke luar negeri.
Karena memang sebagai ketua DPR ada event-event.
Conference internasional bersama ketua DPR yang lain.
Jadi memang semua hal yang terjadi di DPR tentu saja sudah sepengetahuan saya.
Sebelumnya, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri berguyon saat menyapa anaknya.
Yang juga Ketua DPR Puan Maharani ketika dirinya berpidato di Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Awalnya Megawati bercerita soal Puan yang kerap ke luar negeri dalam bertugas.
Dan kemudian bergurau soal tukar posisi ke Puan.
Untuk menjadi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Wah, pergi ke luar negeri terus.
Tapi itu kerja loh, bukannya jadi turis.
Jadi saya kalau beliau pamit kemarin ikut di Bali.
Jadi terus saya bilang gantianlah sama saya.
Saya deh yang jadi anggota ketua DPR.
Kamu yang jadi ketua umum.
Lo enak-enak aja, masa saya yang disuruh nongkrong di sini.
Terus keadaannya gonjang ganjing nggak jelas.
Pemilihan Ketua Umum PDIP digelar pada agenda Kongres PDIP.
Kongres PDIP tak digelar pada 2020.
Dan menurut rencana akan diadakan pada 2000.
Lalu apakah ucapan Megawati kepada Puan untuk bertukar posisi sebagai ketum?
Merupakan kode keras Puan akan menjadi penerusnya memimpin PDIP.
Tim Liputan Kompas TV.